Ya, setiap kali penambahan yang dimintakan tidak langsung. Namun ini kan selalu menyebabkan Kemenkeu itu dan saya secara personal sering dianggap sebagai menteri yang tidak mudah memberikan.
Jadi upamanya untuk pupuk Pak Dolfi, jumlah pupuk itu kalau berdasarkan anggaran hanya 4,7 juta ton.
Padahal kebutuhan pupuk menurut Kementerian Pertanian berdasarkan sebelumnya itu 9,5 juta ton.
Harga pupuk bahan bakunya juga sudah meningkat.
Sehingga waktu itu dihitung kalau seandainya ditingkatkan mendekati 9 juta ton, memang akan dibutuhkan anggaran tambahan hampir sekitar tadi 14 juta.
Ini karena situasi di lapangan tentu dan juga dari sisi anggaran yang tersedia dianggap tidak memadai.
Jadi masih ada di dalam APBN yang ada.
Pak Fibrio mau ada tambahan yang perlu.
Menteri, saya perlu klarifikasi lagi.
Tadi dikatakan bahwa ada di BA Bun terkait cadangan subsidi pupuk dan IKN.
Itu yang di rekening berapa? Saya cari-cari nggak ketemu ini, Bu.
Kalau misalnya di 999.08 itu kan nggak ada rincian.
Kita hanya kasih kriteria yang 20 H tadi.
Kesan saya Ibu mengatakan seolah-olah ada cadangan pupuk nomenklaturnya.
IKN seolah-olah ada bahasanya.
Kalau di rekening yang ada ini kan sangat umum sekali.
Pelayanan umum, ketertiban dan keamanan, ekonomi, kesehatan, pendidikan, perlindungan sosial.
Sementara yang kita bilang di pasal 20 H penjelasan.
Nggak ada tambahan subsidi pupuk.
Nah ini yang perlu, jangan maksud saya Bu.
Tapi kementerian mintanya ya sesuai kepentingan kepentingan aja yang kita nggak tahu.
Tidak dibahas di dalam APBN sebelumnya.
Kebutuhan pupuk, kekurangan pupuk kita setuju ditambah.
Tapi ini kan bukan muncul sekarang.
Presiden seolah olah terkejut.
Padahal kekurangan pupuk udah 10 tahun yang lalu ini, Bu.
Kita kalau ketemu rakyat di dapil.
Kalau memang di BA Bun 99908 ya disampaikan bahwa nggak ada itu kriteria.
Baru akan diadakan masuk dalam fungsi ekonomi misalnya.
Terus yang tadi Pak Isa merespon.
Bahwa bantuan pangan masuk dalam nomenklatur perlindungan sosial.
Nomenklatur perlindungan sosial itu ada di Undang-Undang Fakir Miskin.
Dan Undang-Undang Kesejahteraan Sosial.
Yang ranahnya itu adalah di Kementerian Sosial.
Jadi kalau anggaran kemudian dialokasikan ke Bapanas nih.
Perlindungan sosial itu nomenklatur yang jelas-jelas ada di Undang-Undang Kesejahteraan Sosial.
Dan Undang-Undang Fakir Miskin dalam konteks penanggulangan kemiskinan.
Tentang apa itu perlindungan sosial.
Dan apa itu bantuan sosial?
Nah, kalau kemudian kita buat definisi baru.
Yang kita tidak tahu apa landasan undang-undangnya.
Padahal undang-undang yang existing ada menjelaskan.
Ya, artinya ini termasuk ugal-ugalan jadinya.
Itu Bu Menteri respon saya atas penjelasan yang disampaikan barusan.

Tapi menurut saya kalau dari cadangan bun.
Tapi saya setuju dengan yang disampaikan Pak Dolfi.
Kita tetap akuntabel dan detail.
Dan tentu pada saat yang sama di dalam belanja BUN itu.
Memang ada juga tetap ada cadangan.
Di mana bendahara negara diberikan juga kewenangan.
Karena banyak hal memang tidak 100% predictable, Pak.
Tadi pergerakan dari pos itu semua bergerak sebetulnya.
Kalau bisa dikatakan mengelola APBN itu.
Namun tekanan dari Pak Dolfi untuk makin detail.
Dan karena ini juga nanti akhirnya juga akan diaudit oleh BPK.
Kita juga tahu bahwa untuk compliance atau kepatuhan terhadap undang-undang.
Itu menjadi salah satu dari aspek yang akan diaudit oleh BPK.
Jadi kembali kepada tadi mungkin.